Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Amerika Serikat.
Penembakan kembali terjadi di Amerika Serikat.
Kali ini seorang pria dilaporkan melepaskan tembakan.
Di dekat sebuah arena konser musik hip hop di kota San Diego, negara bagian California.
Dikutip dari ABC News, insiden penembakan bermula saat pria tersebut tidak dapat masuk ke arena konser.
Karena tiket telah habis terjual.
Kecewa karena tak dapat masuk, ia kemudian mengeluarkan pistol semi otomatisnya.
Dan melepas tembakan ke arah kerumunan orang yang tengah berada di sekitar tempat penjualan tiket.
Tidak ada korban terluka, petugas polisi yang berada di lokasi berhasil melumpuhkan pria tersebut dengan cara menembaknya.
Pria yang belum diketahui identitasnya itu kemudian dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapat perawatan.
Kita beralih ke Brasil, kebakaran besar terjadi di sebuah museum tua di Rio de Janeiro pada Minggu waktu setempat.
Ketika insiden kebakaran terjadi, museum sedang tutup.
Api yang besar terus membakar bangunan berumur 200 tahun ini.
Petugas pemadam kebakaran pun langsung dikerahkan ke lokasi untuk mencari korban.
Hingga kini belum ada laporan tentang korban terluka ataupun korban jiwa.
Dilansir situs resminya, Museum Nasional ini memiliki ribuan koleksi sejarah Brasil dan negara lain.
Berikutnya ada sebuah festival unik yang digelar di El Salvador.
Yaitu Festival Bola Api atau dikenal dengan Las Bolas de Fuego.
Kota Nejapa.
Festival diadakan untuk memperingati letusan gunung berapi pada tahun 19.
Yang memaksa semua penduduk untuk meninggalkan kota.
Festival ini hanya diikuti oleh laki-laki saja.
Peserta dibentuk dalam dua kubu yang saling menyerang.
Dengan bola api yang terbuat dari kain.
Yang diikat kawat dan disiram dengan bensin.
Untuk membuat acara ini semakin menarik lagi, para peserta.
Menghias wajah mereka dengan make up unik.
Atau menggunakan topeng yang unik tentunya.
Festival disambut antusias oleh masyarakat.
El Salvador. Demikian.
CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
sesaat lagi terima kasih